Kondisi salah satu rumah di komplek perumahan Sukamenak Indah, Kecamatan Margahayu, Kabupaten Bandung yang sudah dipasangi garis polisi di
Bagian depannya. Selasa malam lalu ditemukan kerangka manusia utuh dalam posisi duduk di atas sofa di dalam rumah. Padahal rumah ini sudah dikosongkan sejak tahun 2014 silam. Kerangka manusia tersebut ditemukan pertama kali.
Suherman, pegawai dari pemilik rumah tersebut saat hendak mengecek kondisi di dalam rumah. Kaget, Suherman langsung melaporkannya kepada pemilik rumah dan polisi. Temukan kerangka manusia yang posisinya berada di atas sofa, seperti orang duduk yang santai sebelumnya.
Nyender ke sebelah kanan, kemudian dengan menggunakan mantel.
Warna telur asin muda.
Agus menambahkan, dari penyelidikan sementara.
Polisi tidak menemukan tanda-tanda kekerasan pada kerangka ini.
Kerangka manusia tersebut kini berada di Rumah Sakit Kartika Asih.
Untuk dilakukan otopsi.
Chandra Febrian, Kabupaten Bandung.